Kehadiran retail modern ke daerah-daerah menyebabkan banyak warung tradisional yang gulung tikar.
Kurangnya inovasi dan tata kelola yang kurang baik menyebabkan warung tradisional tidak memiliki daya saing.
Apalagi anak-anak muda yang demenin nongkrong doang gitu ya, nggak jajan.
Tapi memang melihat masalah itu, sekumpulan anak muda dari East Venture mencoba untuk memberikan solusi dengan menambahkan teknologi pada warung tradisional.
Seperti apa smart warung kreasi mereka? Kita saksikan.
Dan informasinya sekaligus harus menutup CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di YouTube channel CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri. Jangan lupa untuk selalu berinovasi.
Orang Indonesia tuh emang selalu ujung-ujungnya ke warung kan.
Kayak misalnya mau, oh kena PHK, buka warung aja.
Pensiun buka warung aja.
Susah cari kerja, buka warung aja.
Jadi warung something yang udah deket banget sama kita orang Indonesia.
Jadi Warung Pintar ini adalah teknologi yang emang di-shape.
Untuk segmen ini.
Supaya mereka bisa berdagang lebih efektif.
Bisa buka opportunity lah buat mereka untuk bisa nggak cuma jadi warung aja.
Teknologi yang kita ada di sini sebenarnya basically kita ada banyak sih.
Jadi kita selalu bilang kita as a platform.
Karena teknologinya tuh kecil-kecil tapi nempel di mana-mana dan nggak semuanya kita develop sendiri.
Jadi semua teknologinya tuh basisnya sama tiga aktivitas warung.
Yaitu beli, jual, dan monitor.
Kalau di warung lama kita biasanya cuma ngejual aja.
Tapi kalau misalkan di warung pintar, kita tinggal menggunakan scanner.
Jadi barcode, kita scanner.
Ada barangnya, kita bisa input barangnya.
Jadi ada data penjualannya per hari.
Dan di sini juga keamanan kita ada CCTV.
Jadi kita tahu banget, kita punya list masalah apa aja yang dihadapin di warung.
Salah satunya fraud.
Ya kan, fraudnya itu dari mana?
Sproutnya tuh dari dua.
Bisa jadi dari yang jaga, bisa jadi dari yang beli.
Gitu kan. Kalau yang sisi yang jaga sebenarnya sekarang udah hampir ada.
Karena kita punya sistemnya ya, dari belinya udah ketahuan, jualnya ketahuan.
Kalau misalnya ada yang dicuri ya ketahuan lah.

Kalau untuk

Bilang kita nggak terlalu banyak edukasi dan maksa ya.
Jadi kayak masalahnya itu adalah teknologi kita tuh nggak didesain untuk yang jaga warung.
Semua teknologi POS bla bla bla itu didesain untuk orang yang udah terbiasa pakai komputer gitu.
Nah, jadi mau nggak mau kita harus reshaping a lot of stuff lah gitu.
Misalnya ordering system kita bukan kayak e-commerce yang dibayangin.
Ordering system kita adalah text messages.
Jadi kenapa? Karena mereka nggak suka harus klik klik klik klik klik.
Harus buka lihat ininya kayak e-commerce gitu.
Akhirnya kita bikin pakai text messages.
Karena text messages buat mereka lebih mudah.
Tinggal ketik kirim ke kita.
Nah, dari kita teknologinya back end kita yang nge-convert itu.
Jadi table, masuk ke database, kirim tembak API ke supplier kita gitu.
Dari keuntungan bedanya yang di warung lama kita biasanya kalau lagi penjualan itu.